Seperti yang kita ketahui ya bahwa 1 Mei ini juga diperingati sebagai Hari Buruh Internasional.
Tentunya selalu saja ada aksi demonstrasi yang ingin disuarakan oleh para buruh.
Para buruh menyampaikan aspirasinya dan hari ini ada sebanyak 75 ribu buruh yang
Berencana untuk melakukan aksi di depan Istana Negara Jakarta pada perayaan May Day.
Atau Hari Buruh Internasional yang jatuh pada hari ini.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini peringatan Hari Buruh di depan Istana Merdeka Jakarta,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Selamat pagi Albi, kondisi terkini sejauh ini bagaimana terkait juga jumlah peserta yang ikut demonstrasi dan juga arus lalu lintas di sana?
Ya, selamat pagi Aldi dan juga Lady. Hari ini merupakan tanggal 1 Mei 2018 yang juga bertepatan dengan Hari Buruh Internasional.
Atau yang biasa disebut dengan May Day.
Nah, hari ini di sejumlah wilayah Indonesia rencananya akan ada serangkaian unjuk rasa yang dilakukan di berbagai tempat.
Tidak terkecuali di wilayah DKI Jakarta sendiri yang nantinya akan dipusatkan di beberapa tempat.
Seperti misalnya yang pertama nantinya buruh sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat akan berkumpul pertama kali di kawasan Monumen Patung Kuda.
Ataupun Arjuna Wiwaha di Jakarta Pusat. Lalu mereka bergerak nantinya menuju ke Istana Negara yang ada di Jalan Medan Merdeka Utara.
Sampai dengan pukul 1 untuk melakukan sejumlah unjuk rasa ataupun orasi, menyampaikan aspirasi-aspirasi mereka yang nantinya akan mereka sampaikan.
Setelah itu mereka nantinya akan bergerak menuju ke kawasan Senayan untuk terbagi kedua tempat sekaligus.
Yang pertama adalah gedung DPR MPR RI.
Lalu yang kedua adalah kawasan Istora Senayan karena nantinya sejumlah serikat buruh yang jumlahnya diperkirakan akan ada sekitar 35 serikat buruh ini sendiri.
Yang digabungkan menjadi sekitar 150 ribu buruh ataupun pekerja dari wilayah Jabodetabek dan juga beberapa wilayah-wilayah industri lainnya.
Seperti Karawang, lalu ada Purwakarta, dan juga ada beberapa wilayah seperti di Bogor dan juga kawasan Banten.
Akan berkumpul dan juga bergabung semua di Istora Senayan sendiri untuk nantinya akan ada acara pagelaran kesenian.
Yang dilakukan di sana, sekaligus ada sejumlah hal-hal yang nantinya akan disampaikan oleh salah satu pimpinan dari Serikat Buruh sendiri yang ada di Indonesia.
Terkait dengan visi misinya di tahun 2019 mendatang terkait dengan tahun politik, yang mana sejumlah harapan-harapan buruh ini sendiri akan disampaikan.
Nah, Lady dan juga Aldi, di belakang saya tadi sudah dilakukan apel kesiapsiagaan sekitar pukul 6 pagi sampai dengan 6.30 pagi.
Yang dikomandoi oleh Kapolres Jakarta Pusat, yaitu Kombes Polisi Roma Hutajulu.
Ada sekitar 20.000 personil Polri yang disiapsiagakan, belum ditambah dengan Polisi Pamong Praja dan juga TNI.
Nantinya menjadi sekitar 25.000 personil yang akan mengamankan sejumlah lokasi di kawasan ibu kota.
Tempat dilakukannya demonstrasi buruh sendiri yang akan dilakukan pada pukul 10 waktu Indonesia Barat nanti.
Nah, terkait dengan lalu lintas memang pagi tadi masih terpantau cukup lancar, tidak ada pengalihan arus lalu lintas yang dilakukan.
Tetapi nantinya jika sejumlah pekerja ataupun buruh.
Ini bergerak menuju ke sejumlah tempat yang dituju, maka rekayasa lalu lintas bukan tidak mungkin ini akan dilakukan.
Karena sifatnya masih situasional. Sampai saat ini belum ada titik-titik khusus yang nantinya akan langsung dilakukan rekayasa.
Tetapi jika nantinya massa ataupun para demonstran ini bergerak dari kawasan Patung Kuda menuju ke kawasan Istana Negara.
Maka kendaraan-kendaraan dari arah kawasan Hayam Wuruk ataupun Gajah Mada ini akan dialihkan menuju kawasan Juanda.
Agar tidak mengalami kemacetan lalu lintas yang ada di kawasan Medan Merdeka Utara.
Maupun di kawasan Medan Merdeka Barat. Begitu Aldi dan juga Lady.
Ya, Albi, ini akan dituntut oleh para buruh ada tiga hal: kerja layak, upah layak, dan juga hidup layak.
Terkait tiga hal ini bagaimana penjabarannya dan apakah ada tuntutan upah minimum regional lagi?
Yang akan disampaikan oleh para buruh dalam May Day dan demonstrasi yang dilakukan hari ini di Istana Negara?
Ya Aldi, saya tidak bisa mendengar pertanyaan Anda dengan begitu baik.
Tetapi yang bisa saya tangkap di sini adalah nantinya ada sejumlah hal memang yang akan disampaikan.
Dalam orasi yang akan dilakukan pada saat demonstrasi dilakukan di sejumlah tempat tersebut.
Setidaknya ada tiga tuntutan utama yang nantinya akan disampaikan sebagai aspirasi.
Yang pertama adalah terkait dengan meminta untuk dinaikannya upah minimum dari pekerja yang ada di kawasan industri.
Yang ada di Indonesia sendiri. Lalu yang kedua adalah menurunkan tarif dasar listrik.
Dan juga menurunkan harga BBM dan juga sembako.
Tapi itu belum ditambah sejumlah hal-hal yang dituntutkan lainnya oleh sejumlah serikat buruh.
Ya, ada beberapa peraturan-peraturan yang memang
Dituntut untuk dilakukan revisi ataupun pencabutan.
Seperti misalnya PP nomor 78 tahun 2015 terkait upah.
Yang mana ini juga diminta oleh sejumlah konfederasi serikat buruh untuk direvisi terkait dengan pengupahan mereka.
Lalu yang kedua adalah tentang peraturan presiden nomor 20 tahun 2000.
Yang membahas terkait dengan tenaga kerja asing khususnya dari Tiongkok.
Yang memang diprotes oleh mayoritas Konfederasi Serikat Buruh sendiri.
Karena memang mengancam ketersediaan lahan kerja yang ada di Indonesia.
Karena mereka menganggap bahwa tenaga-tenaga dari Indonesia sendiri sudah cukup mampu untuk menggarap.
Ataupun melakukan pekerjaan-pekerjaan yang saat ini tengah dilakukan oleh sejumlah pekerja dari negara asing.
Seperti misalnya pembangunan jalan tol, lalu pembangunan MRT.
Dan juga sejumlah pembangunan proyek infrastruktur strategis.
Yang saat ini tengah dikebut oleh pemerintah di era Presiden Joko Widodo di tahun menjelang tahun 2019 ini sendiri.
Dan nanti memang aspirasi-aspirasi ini masih akan terus berkembang.
Seiring dengan pertemuan-pertemuan yang dilakukan oleh
Sejumlah konfederasi serikat buruh.
Baik itu di kawasan Patung Kuda menuju ke Istana Presiden.
Dan nantinya berakhir di kawasan Gelora Bung Karno untuk mempersiapkan.
Sejumlah tuntutan-tuntutan kepada calon-calon presiden.
Yang akan melakukan kontestasi politik di tahun 2019 mendatang.
Begitu Aldi dan juga Lady.
Baik, terima kasih Albi Pratama untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali dan tentunya kita harapkan ya.
Agar orasi ataupun unjuk rasa yang ingin disampaikan oleh para buruh ini bisa berjalan dengan tertib.